Aku memang lemah, Jaka Tarub.
Maafkan aku, Ratu Brangga.
Kamu pasti akan mengerti.
Kenapa kamu masih memanggilku Ratu?
Karena memang kamulah.
Ratu Selolumutan yang sebenarnya.
Aku kembalikan kekuasaanmu, Ratu Brangga.
Yang aku inginkan bukanlah kekuasaan.
Kamu sendiri sedang terluka.
Tidak ada waktu lagi, Prabu.
Adalah yang terpenting untukku.
Sebentar lagi kita keluar dari keraton ini.
Berhenti, Jaka Tarub.
Sudah cukup kamu membuat kekacauan.
Di dunia siluman.
Biarkan aku pergi.
Aku tidak mau lagi ada pertumpahan darah di sini.
Setelah kamu merebut kekuasaanku.
Kamu masih berani berbicara seperti itu kepadaku?
Kami tidak akan menambah masalah.
Perang sudah selesai.
Biarkan kami pergi.
Diam kamu iblis.
Aku berbicara kepada Jaka Tarub.
Aku mohon padamu.
Kali ini aku tidak akan menyakitimu.
Kalian berdua sama saja.
Kalian berdua menganggapku yang paling lemah.
Kalian menganggap anak Romo yang paling tidak berguna.
Aku memang lemah, Jaka Tarub.
Maafkan aku, Ratu Brangga.
Suatu saat nanti, kamu pasti akan mengerti.
Kenapa kamu masih memanggilku Ratu?
Karena memang kamulah Ratu Selolumutan yang sebenarnya.
Ini, aku kembalikan kekuasaanmu, Ratu Brangga.
Dari awal, yang aku inginkan bukanlah kekuasaan.
Tapi kenapa Jaka Tarub?
Sudah aku bilang.
Nanti kamu akan mengerti.
Begitu juga dengan penguasa yang lain.
Mereka pasti akan mengerti nanti.
Pusaka itu. Ayo. Tidak satu pun yang
Hari ini aku akan meresmikan pertunanganku.
Sulit bagimu, bukan?
Kamu cantik sekali, Anandya.
Akan benar-benar melupakanmu. Aku akan benar-benar melepaskanmu.
Maafkan aku, Nawangsi.
Ya, benar. Teruslah tersenyum seperti ini.
Tolong keluar, Anandya.
Mas kan lagi memahat kamu.
Aku di sini, Mas.
Wah, bagus sekali ya.
Patung ini cantik sekali.
Tapi sebelum itu, aku ingin melihatmu sekali saja.
Hanya satu kali.
Terima kasih telah menunjukkan dirimu untuk terakhir kalinya, Nawangsi.
Raden tidak apa-apa, Raden.
Kamu lihat Nawangsi kan?
Katakan kamu melihat Nawangsi.
Raden dipanggil oleh Kangjeng Ayu Nibagasita.
Diminta untuk mempersiapkan diri untuk acara pertunangan nanti malam.
Mas, lepaskan aku.
Kamu tidak apa-apa?
Kenapa orang itu seperti mengenalku?
Apa dia adalah orang yang ada di masa laluku, Mas?
Yang aku tanyakan padamu adalah kamu tidak apa-apa.
Apa kamu tidak apa-apa?
Mungkin aku akan mendapatkan kembali ingatanku.
Semuanya sudah kujelaskan padamu.
Kamu ingin aku bicara apa lagi?
Apa kamu sengaja ingin aku menjelaskan berulang-ulang kali?
Kamu anak dari teman bopoku, keluarga.
Kamu terkena musibah.
Sampai jumpa.